Hari ini Presiden Joko Widodo bertemu dengan putra mahkota Arab Saudi Muhammad bin Salman Al Saud di Istana Al-Yamamah, Riyadh, Arab Saudi.
Pertemuan kedua pemimpin negara membahas sejumlah kesepakatan kerjasama bilateral.
Presiden Joko Widodo hadir di Istana Yamamah yang berada di distrik Al-Hada, Barat Laut Riyadh.
Presiden disambut pihak kerajaan dan langsung menggelar pertemuan bersama Putra Mahkota Arab Saudi Muhammad bin Salman.
Pertemuan bilateral kedua negara menjadi rangkaian agenda konferensi tingkat tinggi Asian Gulf Cooperation Council yang berlangsung pada 20 Oktober 2020.
Pertemuan bilateral ini juga diikuti para menteri Kabinet Jokowi seperti Menteri BUMN Erick Thohir, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan,
Menpora Dito Ariotedjo, serta Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan sejumlah pejabat dari Kedutaan Riyadh.
Dalam KTT ASEAN GCC, sejumlah isu akan dibahas.
Mulai dari ekonomi, investasi hingga perdagangan.